Ratusan warga Trenggalek Rabu siang berebut tumpeng raksasa saat perayaan Hari Jadi Kabupaten Trenggalek yang ke-800.
Warga percaya dengan memakan tumpeng sambil berebut akan membawa berkah tersendiri.
Meski harus saling dorong dan berdesakan.
Antusias ratusan warga berebut isi tumpeng raksasa dalam kirap pusaka hari jadi kota Trenggalek ke-822 tetap tak terbendung.
Seakan menjadi hiburan, warga terus berebut isi tumpengan yang telah disediakan panitia.
Tak ayal, dalam sekejap isi tumpeng berupa nasi kuning dan aneka sayur sayuran ludes diserbu warga.
Warga percaya dengan memakan isi tumpeng dapat membawa berkah tersendiri.
Jaya semakin maju, semakin lebih dari yang kemarin-kemarin. Dan semoga pejabat-pejabat itu selalu berbuat jujur, tidak ada korupsi.
Sebelum menjadi rebutan, tumpeng setinggi 2 meter ini diarak terlebih dahulu mengelilingi alun-alun Trenggalek bersama dua pusaka.
Tombak Korowelang, dan Prasasti Kamsyaka.
Dua pusaka itu kemudian dibawa ke pendopo kabupaten untuk diserahkan ke Bupati Trenggalek Emil Elestianto Dardak.
Bupati berharap kegiatan ini rutin digelar demi menjaga kearifan lokal.